Kami tidak bisa menerangkan selengkapnya sekarang, Bu.
Tapi yang jelas.
Dr. Andes Heru, suami ibu, sekarang berada dalam tahanan polisi.
Dia itu sarjana terhormat.
Suami saya itu kepala bagian yang cermat dalam keuangan.
Kami ini dari Kepolisian Cikoneng.
Diminta bantuan untuk membawa ibu ke Jakarta.
dan perangkap suami ibu
Terhadap suami Ibu. Ternyata suami Ibu terlibat kasus korupsi yang cukup.
Apa yang sudah Pak Jumadi lakukan?
Adalah sebuah langkah yang baik.
Suatu langkah perbaikan.
Dari sikap Pak Jumadi selama ini.
Yang selalu mengalah sama istri.
Saya selalu terlambat bertindak, Pak.
Bila sudah terjadi sesuatu.
Baru saya yang bereskannya.
Terlambat memang lebih baik.
Daripada tidak bertindak sama sekali.
Tapi bertindak terlambat.
Membawa konsekuensi kerugian atau kerusakan.
Yang harus diperbaiki kemudian hari.
Sementara bertindak lebih awal.
Sama dengan mencegah terjadinya sesuatu yang tidak kita inginkan.
Dia baru mau mengakui kesalahannya.
Apabila sudah terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Tugas Pak Jumadi sebagai suami.
Untuk merubah sifatnya.
Kita para suami.
Mempunyai hak penuh terhadap istri kita.
Karena kita juga mempunyai kewajiban besar terhadap istri kita.
Saya pernah dengar beberapa hadisnya.
Memang banyak hadisnya tentang ini.
Tapi sering kita lupakan.
Begitu hebatnya status suami terhadap istri.
Sehingga Rasulullah pernah bersabda.
Tidak dibenarkan manusia sujud kepada manusia.
Andai kata itu dibenarkan.
Aku akan perintahkan para wanita sujud kepada suami.
Kerna.
Besarnya hak suami terhadap istri.
Tapi Rasulullah juga mengajarkan.
Agar kita selalu menghormati kaum wanita.
Orang yang memuliakan kaum wanita.
Adalah orang yang mulia.
Adalah orang yang tidak berbudi.
Untuk membicarakan hutang-hutang.
Istri saya sebaik-baiknya.
Semoga Allah membantu Bapak.
Mencarikan jalan keluar yang terbaik.
Membela kehormatan istri.
Adalah bagian dari tugas orang yang mulia.
Terima kasih, Pak.
Aduh, Bu Jumadi.
Sudah mau tahun
Masih belanja di Cikoneng juga.
Saya antar yuk.
Saya mah lebih suka belanja di pasar.
Di situ saya bakal ketemu.
Alah, sekali-sekali kan nggak apa-apa.
Kalau semua orang belanja di supermarket,
Siapa yang mau belanja di situ?
Wah, rupanya Bu Jum ini.
Orang yang susah dibujuk ya.
Kalau begitu saya pergi dulu ya.
Jumlah hutang kita sudah cukup besar, Bu.
Ya, hutang suami.
Itu yang namanya perkawinan.
Lalu sikap Pak Ong bagaimana?
Aku ceritakan terus terang.
Dan tanpa gengsi-gengsian.
Tidak punya uang.
Untuk membayar barang-barang itu.
Bahkan aku ceritakan juga.
Semua barang-barang itu kecuali TV.
Itu semuanya masih utuh.
Belum kita pakai.
Yang berada di rumah kita ini.
Kurang cukup besar.
Aku tawarkan kembali pada Pak Om.
Supaya dia mau.
Mengambil kembali barang-barang itu.
Dan mengembalikan uang muka kita.
Sedikit dipotong untuk ganti rugi.
Ya kita kembalikan.
Waktu barang-barang itu.
Dibawa kemari dari toko.
Aku dengan bangga.
Berdiri di samping mobil Pak Ong.
Kamu merasa malu.
Ketika barang-barang itu.
Diangkut oleh Pak.
Kita tidak usah malu.
Untuk memperbaiki kesalahan kita.
Omongan.
Kita berlindung pada Allah.
Ini adalah jalan terbaik.
Untuk menyelesaikan kemelut ini.
Kita harus jaga diri.
Mendorong sesuatu itu.
Rezeki itu mencari.
Sebagaimana ajal mencarinya.
Kita masih bahagia.
Dan masih senang.
Tanpa TV sebesar gajah.
Kami tidak bisa menerangkan selengkapnya sekarang, Bu.
Tapi yang jelas.
Sekarang berada dalam tahanan.
Dia itu sarjana terhormat.
Suami saya itu kepala bagian yang cermat dalam keuangan.
Kami ini dari Kepolisian Cikoneng.
Diminta bantuan untuk membawa ibu ke Jakarta.
Guna pemeriksaan terhadap suami Ibu.
Ternyata suami ibu terlibat kasus korupsi yang cukup besar.
Tidak mungkin.
Suami saya itu dihormati orang, Pak.
Ibu boleh menjadi saksi terhadap suami Ibu.
Tapi yang jelas.
Suami ibu ditangkap di airport ketika akan melarikan diri bersama istri mudanya.

ibu tidak bisa menangkap suami ibu

istri mudanya itu kepala bagian yang cermat dalam keuangan

suami saya itu kepala bagian yang cermat dalam keuangan

suami saya itu kepala bagian yang cermat dalam keuangan
Bu.
Kau masih ingat?
Tentang hak tetangga.
Apa yang pernah aku katakan dulu.
Kunjungi jika dia sakit.
Pinjami kalau dia membutuhkan uang.
Rahasiakan jika dia dalam kesulitan.
Mudah-mudahan kau tidak termasuk ke dalam orang-orang yang selalu menggunjingkan kesulitan orang lain.
Insya Allah, Pak.